Jangan kejar lagi, udah. Wi, Dewi, kamu nggak apa-apa kan, Wi?

Sih? Emang benar kecelakaan? Ya enggak lah, dia itu digebukin, dikeroyok.
Dikeroyok? Sama siapa? Tante juga nggak tahu. Andre sendiri juga nggak tahu. Cuman heran aja. Gara-gara orang itu nyebut nama Dewi, Andre nggak mau lapor ke polisi. Dewi, Dewi, Dewi. Apa hubungannya, Tante? Iya.
ngambil iya kemarin kan dia datang ke sini mai terus kita ke

Jangan sembarangan ngomong ya. Ini semua bukan salah Dewi. Kalau bukan salah dia, kenapa orang-orang itu nyebut nama Dewi? Coba kamu pikir kenapa? Tapi dia nggak tahu.
Apa-apa lah. Nggak tahu apa-apa, nggak tahu apa-apa. Si Engkong doyannya makan daun pulus. Lihat dong matanya. Pura-pura tulus. Mama, Mama jangan ikut campur ya. Mama jangan nambah-nambahin masalah.
Salah. Eh Dewi, apa kurang kemarin aku sudah usir kamu? Lebih baik kamu cepat pergi dari sini.
wih wih tolong wih dengarkan saya dulu jujur saya bingung sama kamu kenapa ya kamu marah marah sama
saya saya ini kan berniat untuk membantuin kamu wih andre nyakitin kamu hai motors bikin kamu marah

Kan nggak perlu pakai kekerasan, Pak.
Bisa kan dibicarakan dengan baik-baik?
Jangan pakai kekerasan, Wi.
Tapi dengan cara itu yang saya tahu, Wi.
Kamu nggak tahu dengan kehidupan saya seperti apa.
Kehidupan saya ini keras, Wi.
Dan yang saya tahu cuma dengan cara itu adalah cara yang terbaik.
Kalau menurut kamu itu salah, Wi.
Beri saya kesempatan.
Beri saya kesempatan, Wi.
Saya akan memperbaiki semuanya.
Jangan berhenti kerja dari sini ya.
Tapi saya nggak mau kejadian seperti itu terulang lagi ya.
Saya benar-benar lebih baik keluar dari sini, Pak.
Makasih ya, Wi.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.